Kita berlanjut ke informasi mengenai persiapan Asian Games 2018.
Di mana sebagai tuan rumah Asian Games 2018.
DKI Jakarta menargetkan dapat menyelesaikan pembangunan moda transportasi LRT.
Koridor Kelapa Gading Rawamangun.
Di Asian Games nanti, jalur LRT Kelapa Gading Rawamangun ini
Akan menghubungkan tiga venue cabang olahraga.
Yaitu bola basket di Mahaka Arena Kelapa Gading.
Berkuda di Pulau Mas, serta balap sepeda di Velodrome Rawamangun.
Kemacetan akibat pengerjaan proyek LRT Kelapa Gading Rawamangun ini.
Masih harus dirasakan oleh warga setidaknya hingga pertengahan 2018.
Dengan segala kendala yang ada, proyek light rail transit senilai 5,2 triliun rupiah ini.
Ditargetkan dapat digunakan di bulan Agustus 2018 saat Asian Games berlangsung.
Manajemen lalu lintas menjadi salah satu concern kami karena lokasinya juga sempit.
Kita bekerja 24 jam, tidak pernah libur selama satu minggu.
Selain itu juga kita fokus ke quality pekerjaan kami.
Berjarak total sekitar 5,8 km, saat ini di beberapa titik pembangunan.
Telah memasuki tahap pembuatan jembatan untuk dua lajur lintasan kereta.
Selain itu, pembangunan depo LRT di atas lahan seluas 12 hektar.
Juga terus dikebut agar dapat selesai tepat waktu.
Nantinya depo LRT Kelapa Gading ini akan dilengkapi dengan sejumlah fasilitas pendukung.
Mas Alan, depo ini kan merupakan jantung dan otaknya LRT ya.
Iya, betul, Pak.
Ini nantinya akan ada.
Jadi di sini nantinya ada alat-alat untuk memasokkan listrik ke kereta listrik kami.
Dan terus ada juga Operation Control Center seperti otaknya LRT.
Dan di sini juga nantinya ada tempat penyimpanan, Pak.
Penyimpanan gerbong kereta LRT.
Ada juga tempat penyucian.
Dan tentunya bengkel juga, Pak.
Jadi istilahnya balayasa ya Pak ya.
Perawatan besar dan kecil bisa dilakukan di sini, Pak.
Ini juga katanya infonya akan ada dibangun rusun nanti rencana ke depan di depo ini.
Jadi memang arahan dari Pemprov DKI pada tahap ini kami harus menyiapkan fondasinya.
Di mana nanti setelah LRT deponya sudah dibangun, akan dibangun ke atas untuk rusunnya, Pak.
Tapi itu kan masih rencana ke depan ya, Mas. PR.
PR yang paling sudah di depan mata adalah bagaimana menyelesaikan proyek LRT koridor Kelapa Gading dan Velodrome ini sebelum Asian Games.
ini kira kira tercapai gak mas
Tercapai nggak, Mas? Saya ngeliat progresnya masih tercapai nggak, Mas?
Ya, jadi sampai saat ini memang kami berusaha keras, Pak, untuk menyelesaikan semuanya.
Secara schedule atau secara program kami masih on schedule, Pak.
Malah sedikit lebih cepat daripada rencana.
Rencananya jalur kereta ringan ini akan melewati 6 stasiun pemberhentian.
Menggunakan gerbong kereta yang didatangkan dari Korea untuk pengoperasian awal.
Kereta akan datang tiap 10 menit sekali dan mampu mengangkut 540 orang penumpang sekali jalan.